Sendiri. Oh, kirain kasus pembunuhan. Lo tau nggak? Di sini yang paling berkuasa tuh gue.
Ibu sudah dengar.
Apa yang terjadi pada diri kamu.
Tabah ya, Irma.
Badriah mau datang ke sini juga.
Dia habis melahirkan semalam.
Udah melahirkan, Bu?
Dia melahirkan di rumah.
Dia titip salam buat kamu.
Kamu sabar dengan cobaan ini ya.
terima kasih ibu
terima kasih ibu
Ah.
terima kasih ibu
Kenapa kamu gak kasih ASI?
Udah kok ya.
Ini juga Asih.
Ya dia kan kalau haus minumnya banyak.
Tadi pas dia bobo.
Bo, Bunda taruh ASI Bunda di dalam botol ini.
Bunda ke dapur dulu ya, ya.
Sama ayah ya.
Bidan Indri, Suster Dwi.
Apa kabar, Mbak? Katanya habis melahirin.
Iya, alhamdulillah baik keadaannya.
Iya nih, kita jadi penasaran loh.
Pengen lihat keponakan kita ya, Suster.
Mari silahkan masuk.
ambil selamat ya ay
ibu aku nanti
Maaf ya, Bu Bidan, tapi tolong jangan tersinggung.
Masalahnya anaknya ibu kok ciri-cirinya bisa sama persis sih?
Seperti anaknya Ibu Irma yang hilang itu.
Mungkin.
Kebetulan aja kali.
Tapi biasanya tanda lahir seperti itu nggak ada yang sama loh, Mbak.
Maksudnya Suster Dwi ngomong seperti itu apa ya?
Oh ya, hampir lupa.
Emang semalam Bu Bidan Badriah melahirkan di mana?
Saya rasa itu bukan hal yang penting untuk ditanyakan.
Saya dituduh mencuri bayi pasien saya sendiri.
Oh, kirain kayak Bang.
Lo tau nggak? Di sini yang paling berkuasa tuh gue.
Setiap anak baru harus ngasih jatah ke gue.
Japrem. Apa itu, Mbak?
ada yang mau ketemu sama kamu
Apa kabar kamu, Indah?
Alhamdulillah baik, Bu.
Ibu sudah tahu perkembangan bayi yang hilang itu?
Makanya Indah, ibu itu datang ke sini bersama Suster Dwi.
Karena kemarin kita berdua sempat mengunjungi Ibu Bidan Badriah.
Ternyata bayi Bidan Badriah itu memiliki tanda lahir yang persis seperti bayi laki-laki yang hilang itu.
Bidan, Bidan benar-benar melihat kalau bayi itu ada tanda lahir di lengan kirinya.
Iya, kita berdua melihat jelas bahwa bayi itu ada tanda lahir di tangan kirinya.
Ya kan, Suster?
Suster benar-benar lihat?
Ibu, sekarang saya tahu di mana bayi yang hilang itu berada.
Bayi itu di rumah Bidan Badriah.
Selamat siang, Pak.
Apa betul? Ini rumah Ibu Badriah?
Iya benar, Pak. Ada keperluan apa ya, Pak?
Benar, semalam Ibu Badriah baru saja melahirkan.
Kalau begitu, kami boleh melihat bayinya.
Boleh, boleh, Pak. Ya, silakan.
Bu, minta air putih ya, Bu.
Ya. Jelas ya? Ya.
Kita akan pergi ke tempat yang aman ya sayang ya.
Ya nggak akan ada ganggu kita.
Penculikan ini dilakukan oleh seorang bidan yang bernama Badriah.
Dan kini dalam pengejaran polisi.
Berikut ini adalah foto Badriah yang kami dapatkan dari polisi.
Itu kan ibu yang beli air minum di sini tadi, Bu.
Kita harus lapor polisi, Bu.

Ada tempat lain. Kalau saya nabrak kamu, saya yang kena polisi. Maaf, Pak. Saya udah nggak punya uang.
Lagi, Pak, buat naik bus. Saya ikut mobil Bapak aja ya, Pak. Tapi, Mbak, Saya di belakang juga.
Apa-apa kok, Pak. Tolong, Pak, tolong saya, Pak. Ya udah, silakan ya. Makasih, Pak. Lepasin saya.
Pak. Saya tidak bersalah. Saya tidak tahu apa-apa soal Badriah yang curi bayi itu. Mau.
Ibu terpaksa kami tahan karena dicurigai melindungi pencuri. Kalau Bapak mau tahan,
Dia saja, Pak. Arman ini suaminya. Jangan saya. Lepaskan saya, Pak. Maaf, kalau memang ternyata Ibu
Tidak bersalah, Ibu pasti akan kami bebaskan. Pak Wi, Siap. Bawa mereka.